Selamat siang, Dora. Jadi wilayah mana saja yang berpotensi terkena banjirop akibat supermoon?
Selamat siang Elvira, sejak 3 hari yang lalu BMKG Stasiun Meteorologi Maritim Perak Surabaya telah mengeluarkan himbauan.
Ini dikarenakan begitu akan ada terjadinya fenomena supermoon yang berdampak khususnya pada daerah pesisir yang ada di Surabaya dan Sidoarjo.
Dan ini diperkirakan terjadi pada hari ini, khususnya malam nanti hingga tanggal 20 Februari 2019.
Untuk mengetahui sebenarnya seperti apa fenomena supermoon dan apa dampaknya khususnya bagi pada warga pesisir yang juga melakukan aktivitas yang berhubungan dengan laut.
Saya sudah bersama dengan Prakirawan BMKG Stasiun Meteorologi Maritim Perak Surabaya, Adi Hermanto.
Selamat siang, Pak Adi.
Pak Adi, bisa dijelaskan sebenarnya apa fenomena supermoon dan apa dampaknya sehingga BMKG ini perlu untuk memberikan himbauan kepada warga?
Oke, supermoon adalah ketika posisi bulan lebih dekat dengan bumi.
Posisi ini menyebabkan pasang air laut menjadi maksimum dan berdampak pada pesisir daerah di Jawa Timur begitu.
Nah, daerah mana saja begitu yang diperkirakan akan mengalami atau terdampak adanya fenomena supermoon ini dan harus begitu siaga atau waspada menyambut atau mungkin mempersiapkan diri untuk fenomena supermoon ini?
Potensi terjadinya banjirop yang diakibatkan oleh supermoon lebih berdampak pada daerah pesisir sebelah utara Jawa Timur daripada bagian selatan Jawa Timur.
Terutama di daerah Surabaya bagian timur, pesisir Surabaya Barat, dan daerah Tuban serta sebagian Kalianget begitu.
Apa dampak yang signifikan, Pak, dari adanya fenomena supermoon ini?
Oke, dampak yang signifikan yaitu terjadinya banjirop yang di mana air laut akan mencapai ke daratan.
Banjirop ini sendiri mengandung unsur garam sehingga berbahaya bagi benda-benda yang terbuat dari besi. Kemudian bagi para petambak juga air tambak bisa meluap begitu.
Diperkirakan berapa ketinggian dari air pasang ini sendiri?
Untuk air pasang kami prediksi yaitu antara 120 hingga 140 cm dari permukaan laut.
Jadi ketika ketinggian daratan lebih dari 2 meter cukup aman.
Tapi ketika nanti daratan lebih landai sekitar di bawah.

Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.